Sejak 22 Desember 2021, halte integrasi CSW atau Cakra Selaras Wahana telah dibuka untuk masa uji coba.
Halte ini mengintegrasikan bis Transjakarta dan MRT atau Mass Rapid Transit.
Semua pintu halte CSW telah dibuka, yakni CSW 1, CSW 2, halte ASEAN, dan Kejaksaan Agung.
Terdapat sejumlah rute integrasi di halte CSW ini seperti rute Ciledug Tendean, Blok M Puri Beta, Manggarai Blok M, hingga Pesanggrahan Blok M.
Goalnya hanya serta-merta untuk kemudahan pelanggan. Bagaimana mereka itu bisa kemudahan berpindah moda tanpa harus naik anak tangga yang jauh dan semua nyaman.
Yoga menambahkan, semua sarana pendukung protokol kesehatan tersedia di halte CSW.
Mulai dari kode QR Peduli Lindungi,
Pengukur suhu tubuh, dan hand sanitizer.
Para petugas berjaga di sejumlah titik dengan bantuan kamera CCTV.
Halte integrasi CSW yang menghubungkan antara Transjakarta dan juga MRT.
Memiliki sejumlah fasilitas yang ramah bagi para penyandang disabilitas.
Para lansia juga para ibu hamil dan juga menyusui.
Misalnya lift tadi ini dikhususkan bagi mereka.
Juga ada jalur sepanjang halte ini ada jalur kuning khusus bagi para penyandang disabilitas.
selain itu ada juga toilet bagi para perempuan yang ingin berumur untuk jalan ke anda dan para sepatu jalan keluar
Penyandang disabilitas, dan ada nursery room atau ruang laktasi khusus bagi para ibu menyusui.
Di halte ini terdapat bagian-bagian yang kerap dikunjungi penumpang untuk berfoto.
Di sini terpajang karya fotografi, mural, hingga sejarah Transjakarta.
Seorang penumpang sengaja mengunjungi halte untuk berjalan-jalan dan berfoto.
Ia berangkat dari daerah Rawamangun, Jakarta Timur, menggunakan bis Transjakarta.
Dan akan berpindah ke MRT melalui halte CSW ini.
Ke sini sih cuma penasaran aja, karena ini kan baru dibuka.
Jadi pengen tahu suasana haltenya seperti apa.
Karena ini kan persambungannya banyak nih.
Halte yang beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga 12 malam ini
Diharapkan dapat membuat pengalaman menggunakan transportasi umum menjadi mudah dan nyaman.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.